PT Global Trans Energy International, perusahaan pemilik kapal TB Henry, beroperasi seperti biasa meski anak buah kapal mereka masih disandra kelompok Abu Sayyaf di Filipina Selatan.
Ya, otoritas Pelabuhan Tarakan hingga kini melarang pelayaran yang melintasi perairan Filipina.
Manajemen PT Global Trans Energy di Tarakan belum memberi pernyataan tentang nasib karyawannya yang disandera kelompok Abu Sayyaf di Filipina.
Menurut salah satu karyawan, penanganan kasus ini sudah diserahkan kepada penasihat hukum PT Global Trans Energy yang berada di Jakarta.
Perusahaan juga menolak memberi data karyawan yang diculik.
bukannya saya kurang peduli sama teman teman saya yang di sandera terus terang aja saya juga sedih
Teman-teman saya yang disandra, terus terang aja, saya juga sedih. Gitu. Kawan-kawan saya, Pak, sering ngopi di sini, Sering makan bareng di sini. Itu dia.
Sementara itu, pejabat otoritas pelabuhan ikut bungkam saat dimintai keterangan tentang nasib ABK yang disandera di Filipina.
Alasan Kesyahbandaran dan Otoritas Pelabuhan atau KSOP Tarakan, penanganan kasus penyanderaan kapal TB Henry dan Tongkang Christie.
Sepenuhnya diserahkan ke Konsulat Jenderal RI di
Berdasarkan perintah dari Pak KSP penyampaian dari kepala kantor.
Bahwa saat ini untuk kegiatan penanganan Kakul Henry Latongkan Christie.
Sekarang telah ditangani oleh Kementerian Perhubungan Pusat dan telah ditangani oleh Kementerian Luar Negeri dan Komjen RI di Tawau.
Hingga kini sudah 14 warga Indonesia yang disandra kelompok Abu Sayyaf.
Penyanderaan pertama terjadi akhir Maret lalu saat 10 awak kapal Brahma 12 berlayar di perairan Filipina.
Adapun penyanderaan kedua terjadi pada 15 April lalu saat kapal TB Henry dan Tongkang Christie berlayar menuju Tarakan.
TB Henry disandra ketika berada 14 mil laut dari daratan Filipina.
Sofian Ali, Tarakan.